Kita ke informasi berikutnya, ini Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan atau BPOM Surabaya, Jawa Timur.
Menggelar razia makanan takjil di kawasan wisata religi Makam Sunan Ampel, Jalan Kiai Haji Mas Mansyur pada Jumat kemarin.
Dalam kegiatan tersebut, petugas menemukan bahan makanan yang menggunakan zat berbahaya.
Selama bulan suci Ramadan, Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan atau Badan POM Surabaya, Jawa Timur.
Terus mengintensifkan razia makanan takjil atau makanan untuk menu berbuka puasa.
Tim Badan POM mendatangi para pedagang kaki lima makanan dan minuman.
Untuk mengambil contoh produk pedagang di antaranya roti cookies, ada mie, cincau, kerupuk, dan kue-kue basah lainnya.
Petugas langsung melakukan uji coba laboratorium dan menemukan beberapa bahan makanan seperti cincau.
Serta kerupuk yang mengandung boraks, serta kolang kaling yang mengandung rodamin atau zat pewarna pakaian.
Kita temukan ya Mas dari uji.
Di laboratorium mobil ini tadi ada rodamin, rodamin B itu pewarna yang warnanya orange ya.
Terus kemudian ada boraks. Boraks tadi ditemukan di kerupuk sama di cookies. Cookies itu ternyata juga ada boraksnya.
Beberapa pedagang mengaku makanannya tidak mengandung zat pengawet berbahaya karena dibuat dari tepung dan mentega.
Bahannya apa aja, Bu?
Mentega, telur, susu.
Sama Rombuter.
Nggak pakai borak atau rodamin.
Enggak pakai, enggak boleh. Soalnya orang Arab jamin enggak pakai bahan pengawet-pengawet itu.
Dari hasil temuan Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan,
Pedagang yang menjual makanan dengan zat berbahaya akan mengikuti pembinaan dan penyuluhan.